Swedia menjadi salah satu negara dengan warga yang indeks kebahagiaannya itu tinggi.
Tapi ini sekarang pelonggarannya ini diketatkan lagi.
Dan untuk melihat bagaimana berpuasa di tengah pembatasan sosial di Swedia,
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, warga negara Indonesia di kota Stockholm,
Ada Mbak Tutut Handayani.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Tutut.
Selamat pagi Mbak Dea, Mas Bram.
Pagi, Mbak Tutut bagaimana puasanya hari ini?
Insya Allah kuat dan semoga bertahan ya, Mbak. Amin. Berapa jam?
Berapa jam sih Mbak kalau di sana puasanya?
Sekarang kebetulan kan di musim semi ya Mbak, itu udah 18 jam.
Tapi menjelang akhir puasa nanti itu bisa 19 jam.
Karena kan mendekati musim panas.
Artinya lebih panjang ya, begitu dari Indonesia ya.
Nah, Mbak, ini juga menjadi pertanyaan.
Apakah menu sahur dan buka puasa ini sama dengan Indonesia?
Atau ketika pindah sudah menyesuaikan di sana nih, Mbak?
Kalau saya sih terus terang masih lah, Mas.
Masih yang apa, usaha ada teh manis.
Terus iftar berupa kayak apa kolak.
Tapi kayak bubur sumsum.
Tapi karena saya menghindari santan.
Karena supaya tidak gampang haus ya untuk puasa esok harinya ya saya ganti susu.
Terus karena buka puasa terus ke imsak lagi lebih pendek.
Ya saya banyak konsumsi buah, sayur.
Terus kalaupun makan besarnya itu ya kayak sop, soto ayam, dan sebagainya.
Pokoknya yang lebih banyak airnya lah, Mas.
Ini kan puasanya panjang banget ya sampai 18 sampai 19 jam.
Waktu untuk mengonsumsi makanannya dari buka sampai pendek banget.
Menyiasatinya gimana, Mbak?
Ada tips dan trik nggak dari Mbak Tutut?
Saya belajar dari pengalaman puasa saya di Swedia ya.
Sejak tahun 2011 kan.
Terus saya cari celah gimana caranya nih supaya saya bisa survive.
Karena yang paling menantang itu kan.
Rasa hausnya itu loh, Mbak.
Karena udara Swedia itu kan kering banget musim panas.
Sementara kita tetap beraktivitas.
Ya udah, akhirnya saya cari cara lah.
Akhirnya saya baca literatur.
Gitu.
Menjadi salah satu.

lebih banyak air rendaman kurma

Terus yang tadi maaf saya tambahkan itu di awal yang saya bilang.
Lebih banyak konsumsi buah dan sayur lah yang banyak mengandung unsur.

Tantangan terbesarnya itu lebih ke aus itu.
Nah, tapi kesulitan nggak sih Mbak mencari bahan makan?

Ya, bahan makanan dengan Indonesia kalau memang kita ingin masak yang ala Indonesia.
Dan seperti kampung halaman.
Begitu?
Alhamdulillahnya saya juga nggak nyangka, Mas.
Karena ternyata kan di Swedia itu.
Maaf ya, maksudnya kawan-kawan dari negara perang.
Gitu ya, terus mengungsi di Swedia.
Terus akhirnya banyak kantong-kantong muslim.
Ya udah saya belanja di sana di pemukiman muslim.
Itu aja ada banyak toko-toko halal.
Atau kalau tidak ke sana.
Saya belanja di toko-toko Asia yang dekat apartemen atau di pusat kota.
Kebetulan cukup surprise lah.
Karena banyak juga bahan Asia.
Karena mungkin Swedia karena juga banyak orang Thailandnya ya.
Jadi mereka lebih banyak bahan baku Asianya juga.
Nggak susah kok.
Asian Store banyak, kemudian banyak kantong-kantong muslim.
Dan juga tadi tips soal bagaimana air rendaman kurma.
Tapi pernah nggak sih?
Mbak, ini kan Muslim kan sebagai minoritas di Swedia.
Dengan waktu puasa yang segitu panjang.
Pernah nggak sih Mbak tergoda gitu?
Misalnya lihat orang makan di restoran.
Atau orang lagi minum es gitu.
Atau minum kopi gitu?
Ya, kalau ditanya ya.
Karena kan tadi saya bilang tantangan terbesar itu rasa haus ya.
Ya gimana caranya lah menahan diri untuk.
Apa, menahan diri untuk.
Tidak tergoda gitu kan.
Di sini juga saya kan juga seperti kayak kawan-kawan di tanah air ya.
Tetap beraktivitas sebelum pandemi ya.
Tapi ya Swedia itu juga alhamdulillah kolega kerja saya juga sangat toleran gitu ya.
Apalagi saya waktu kerja jadi guru TK kan.
Saatnya makan siang ya saya harus duduk bareng sama murid-murid saya.
Ya namanya anak kecil kan mereka bertanya-tanya.
Kenapa kamu nggak makan gitu kan.
Ya saya berpikirlah gimana cara menjawab dengan.
Sesuai dengan pengertiannya mereka.
Atau terus ada kan di Swedia itu budaya kerjanya ada fika.
Ya, kolega saya itu paham.
Terus bahkan mereka suka menyisihkan kayak kue-kue yang biasa kita konsumsi saat fika untuk bekal.
Misalnya ini tutut buat buka puasa nanti.
Mereka tahu kok gitu loh kalau apa salah satu kewajiban seorang muslimah itu adalah berpuasa Ramadan.
Nah, ini kita boleh bandingin sedikit.
Ya, Dea ya, dan juga pemirsa di rumah.
Mbak, kalau dibandingin dengan Indonesia begitu.
Yang kira-kira mungkin kisaran 30 derajat Celcius lah.
Di sana lebih panas atau lebih dingin nih, Mbak?
Kalau musim panas lebih ya kayak kalau kita.
Saya berani bilang kayak mungkin kalau panasnya kayak kita lagi di Lembang kali ya.
Kalau yang panas tuh kayak apa gitu loh.
Tapi kalau lagi dingin, dingin banget ya, bahkan saya suka apa.
Bercanda sama kawan-kawan.
Swedia itu kalau nggak dingin, dingin banget.
Karena musim panas sendiri pun ya kayak kita di Lembang yang panas-panas.
Sejuk gimana gitu, tapi kering gitu loh.
Jadi makin dengan cuaca yang sebenarnya kalau buat kita orang Indonesia yang tinggal di sini.
Memang asli tinggal di sini sampai setua saya gini.
Mungkin dingin banget kali ya Mbak musim panasnya di sana.
Ya lebih ke angin sih, Mbak.
Angin ya, angin, angin, angin.
Karena angin, karena kan dekat dengan apa sih?
Saya lupa, maaf, nama lautnya, tapi kan yang dari arah.
Kayak arah dari apa sih, dari Rusia itu kan anginnya dingin gitu.
Mbak Tutut, ini kita bicara soal.
Apa ya, restriksi yang kembali dilakukan oleh pemerintah Swedia.
Kalau Mbak Tutut ini kan juga bekerja di sektor publik, tadi Mbak Tutut sempat cerita.
Bagaimana sih Mbak batasan-batasan?
Restriksi di sana sekarang?
Apa ini berdasarkan informasi yang saya kumpulkan ya, Mbak Dea ya.
Batasannya itu ya masih pastilah kayak misalnya cuci tangan.
Terus hindari kerumunan.
Terus apa ya, physical distancing sama social distancing.
Terus kayak kalau kita kaitkan dengan suasana Ramadan ya.
Memang beberapa masjid Stockholm itu mengikuti protokol dari pemerintah.
Meniadakan sholat terawih bahkan dari buka puasa bersama.
Sebelum pandemi mereka mengadakan hal itu.
Terus ya kalau saya sebagai masyarakat Indonesia di Stockholm.
Seringkali KBRI Stockholm bersama kelompok pengajian Indonesia Stockholm.
Itu sering ada buka puasa sampai tarawih gitu kan.
Nah, terus di Swedia sendiri itu sejak tanggal 10 Januari itu berlaku sampai bulan September.
Akhir September 2021 itu sudah diterapkan undang-undang pandemi.
Jadi parlemen Swedia itu menyetujui permintaan.
Pemerintah Swedia untuk menerapkan undang-undang pandemi.
Tapi efek dari undang-undang pandemi itu lebih ke apa ya?
Untuk ya kehidupan perekonomian supaya tetap ada kestabilan ekonomi.
Supaya nggak terlalu runtuh lah atau Swedia terlalu goyang lah.
Contohnya misalnya kayak ada pembatasan berapa orang yang boleh masuk ke dalam toko.
Misalnya minimal satu orang per 10 meter persegi.
Jadi Mbak Dea, kalau di sini akhir-akhirnya kalau kita jalan-jalan ke pertokoan ya.
Itu ada pemandangan antri hanya untuk masuk ke dalam toko.
Karena dengan pandemi law ini, pemilik toko itu wajib melakukan hal itu.
Terus bila perlu menempelkan pengumuman supaya kita nih taat dengan peraturan itu.
Terus kayak misalnya aturan jam berapa restoran boleh menerima tamu yang terakhir yang duduk di meja ya.
Yang maem di meja gitu kan.
Tapi kalau misalnya restoran itu buka sampai jam 10 malam.
Di atas jam 8 malam itu harus.
Boleh hanya untuk konsumen yang take away.
Terus apalagi ya?
Terus oh iya.
Dengan undang-undang pandemi ini.
Pemerintah Swedia mulai dari tingkat nasional atau di kota Madia.
Itu katakanlah boleh menerapkan denda.
Baik di tempat gitu ya.
Berupa sejumlah uang.
Minimal 2000 kroner atau 240 US dollar.
Itu kepada para pelaku yang ekstrim lah melakukan pelanggaran dari restriksi itu.
Polisi juga bisa, Mbak, melakukan denda itu di tempat.
Atau kalau benar-benar udah diperingatin nggak nurut juga.
Didenda juga udah nggak nurut juga.
Bisa dikirim ke penjara.
Itu maksimal 6 bulan.
Terus kalau masalah yang penggunaan masker.
Ya, di apa?
Disarankan menggunakan masker pada jam-jam sibuk.
Baik pagi ataupun sore.
Jam-jam kantor lah.
Pada hari-hari biasa.
Tapi ini peraturan nggak mengikat, kembali ke individu.
Yang penggunaan masker di transportasi umum ya, Mas.
Mbak Tutut berarti cukup disiplin ya.
Masyarakat, pemerintah, sektor swasta pula begitu ya.
Dan harapannya kan tentu akan bisa menjadi contoh juga buat Indonesia tentunya.
Karena sepertinya kalau kita lihat di negara-negara lain.
Ada Australia, kemudian ini Swedia.
Kurang ya, ini kayaknya kita masih jauh dari.
Kelonggaran seperti misalnya menggunakan masker.
Karena di sana sudah secara sukarela saja.
Ya, betul sekali.
Mbak Tutut, terima kasih atas waktunya.
Salah satu WNI di Stockholm, Swedia.
Mbak Tutut Handayani. Terima kasih.
Terima kasih banyak, sampai jumpa.